Menteri Sosial Tri Rismaharini blusukan di wilayah sekitar kantor Kementerian Sosial.
Kelurahan Pegangsaan, Jakarta Pusat pada Senin pagi.
Risma yang didampingi Dirjen Rehabilitasi Sosial serta perwakilan Dinas Sosial setempat.
Meninjau kondisi warga yang tinggal di lokasi kumuh.
Seperti di bawah flyover dan bantaran kali.
Risma menyatakan akan berupaya memperbaiki kehidupan warga yang ia datangi.
Mereka bisa lebih baik lah ya, cuman kan masalahnya mesti ada apa namanya resisten.
Jadi nggak bisa sekali memang. Tapi.
Tadi udah dapat kita beberapa yang kita bisa aja.
Tidak apa-apa sudah, nanti kita telateni.
Ya mereka kan, ya masa kemudian saya diam saja lihat kayak gini kan.
Tapi hal ini bukan hal yang baru di Jakarta.
Ya baru atau enggak kan bukan, kita bukan cari yang baru.
Atau tidak. Kita kan.
Cari solusinya, ya kan? Kita cari solusinya, jangan sampai mereka susah.
Jadi maksud saya, apa namanya, sudahlah kita nggak usah ngomong yang macam.
Kita ya udah ini sekarang kita coba selesaikan gitu ya. Berarti ada harapan.
Warga mengaku baru kali ini didatangi langsung oleh pejabat setingkat menteri.
Untuk menanyakan langsung keadaan yang ada di wilayah tersebut.
Akan menyediakan tempat tinggal yang layak dengan biaya yang sangat terjangkau.
Ya mau di apa?
mau diundang ke komensor
Mau diundang ke Kemensos. Iya. Tadi ditanya apa aja, Pak?
Hanya biasa tidur di mana.
Udah lama apa belum di sini gitu kan.
Tanya gitu-gitu aja. Kan.
Ada satu titik temu ya.
Antara keinginan warga dengan itikat baik dari Ibu Menteri.
Karena kan yang agak sulit itu menemukan satu titik yang sama-sama enak gitu.
Nah inilah karena warga yang tinggal di sini memang cukup lama juga, udah tahunan.
Blusukan ini dilakukan di hari pertama Risma berkantor di Jakarta sebagai Menteri Sosial.
Risma baru tiba di Jakarta pada Minggu malam setelah berkemas dari Surabaya.
Andriawan Saputra, Jakarta.